Menggeledah rumah Firza Husein di Jalan Makmur, Lubang Buaya, Jakarta Timur, Rabu siang.
Petugas sempat kesulitan masuk lantaran rumah tersebut dalam kondisi terkunci.
Petugas terpaksa memanggil ahli kunci untuk membuka rumah Firza.
Setelah kurang lebih setengah jam, pintu berhasil dibuka dan petugas langsung melakukan penggeledahan.
Penggeledahan ini turut disaksikan Ketua RT dan Ketua RW setempat.
Penggeledahan yang dilakukan juga sempat menjadi tontonan warga sekitar.
Hingga saat ini petugas masih melakukan penggeledahan di rumah Firza Husein.
Untuk mencari bukti-bukti lain terkait dugaan makar.
Dan inilah detik-detik penangkapan Firza Husein saat Jatanras Polda Metro Jaya menjemputnya.
Di kediaman orang tuanya di Jalan Makmur, Kelurahan Lubang Buaya.
Kecamatan Cipayung, Jakarta Timur, Selasa siang kemarin.
Setelah bernegosiasi dengan keluarga,
Firza akhirnya dibawa ke Polda Metro Jaya untuk dimintai keterangannya sebagai saksi.
Kasus dugaan makar pada 2 Desember 2006.